Ketika kamu berinvestasi, kamu membeli masa depan kamu.
Saya Iwan Junanto, selamat datang di Bitalk.
Beberapa waktu lalu, ada lagu populer diperkenalkan oleh DJ Khaled.
Judulnya Young, Dumb and Broke.
Semacam satir atau sindiran kepada anak-anak muda.
Bahwa kebiasaan anak-anak muda itu adalah melihat sesuatu dalam jangka pendek.
Ini bisa digambarkan juga pada bagaimana milenial, anak-anak muda itu dalam berinvestasi.
Ataupun yang tua, karena yang tua pernah muda juga.
Jadi ketika investasi dulu lupa memikirkan masa depan.
Nah, hasil survei banyak sekali mengatakan milenial-milenial atau anak muda gitu hampir sebagian besar tidak punya strategi investasi.
Bagaimana sebenarnya investasi yang tepat atau yang bijak untuk melihat masa depan kita?
Agar masa depan kita dapat terjaga.
Telah hadir di ruangan saya nih, Bang Tigor Siagian.
Beliau ini Deputi Direktur di Bank Indonesia.
Tapi juga ahli investasi.
Beliau ini sering menjadi rujukan untuk investasi.
Pengisi kolom investasi di majalah internal Bank Indonesia, majalah Kompak.
Saat yang tepat. Selamat datang Bang Tigor.
Ini kan banyak sekali anak-anak muda, milenial juga di BI maupun di luar.
Ini sekarang nih galau kadang-kadang.
Saya ini mau investasi gimana sih kondisi seperti ini?
Ini Bank Indonesia kita lihat setelah menurunkan suku bunga kebijakan.
Tapi perang dagang, ekonomi gloomy, pertumbuhan katanya stagnan.
Nah, kalau kata DJ Khaled tadi yang Damendok enjoy aja masa muda, ya nggak?
Anak muda, milenial biasanya enjoy.
Terus masa depan ya que sera sera.
Kira-kira bener nggak sih, gimana sih caranya?
Pentingnya investasi untuk milenial ini gimana kira-kira, Bang?
Sebenarnya mau milenial atau Gen X, boomer sama aja.
Jadi sebenarnya generasi itu ya tergantung tujuannya.
Kalau generasi milenial ini kan keuntungannya adalah maksudnya waktu panjang.
Sahabat kita untuk investasi adalah waktu.
Jadi kita pilihannya ya memang tadi saya Mas Iwan katakan, kita membeli waktu di depan.
Nah, waktu itu artinya apa? Artinya kita dengan kita berinvestasi sekarang.
Tidak perlu bekerja lebih panjang.
Karena itu adalah imbalannya.
Jadi investasi untuk jangka panjang. Gitu.
Nah, sekarang ini kan sudah banyak sekali produk-produk.
Ada reksadana, ada saham, ada asuransi.
Gimana caranya kita tuh ya yang enak tuh apa sih yang saya perlu lakukan gitu sebagai pemula nih? Nah.
Jadi sebenarnya ya pertama.
Tujuan lu apa gitu kan. Gitu kan.
Milenial ini kan ada dari umur 20,
Sekarang kalau nggak salah milenial itu 38 tahun. Gitu.
Ada milenial yang muda, ada yang udah agak menua.
Jadi kalau yang masih muda, masih mulai karir,
Tentu saya pendapatan lebih sedikit.
Jadi pilihan-pilihan investasinya juga terbatas.
Kalau yang sudah mulai memasuki karir lebih panjang, itu pendapatannya mungkin lebih tinggi.
Jadi mungkin pertama adalah tentu saja tujuannya apa.
Menurut saya yang pertama kalau investasi itu adalah menyiapkan dana darurat dulu.
Darurat dulu artinya kalau terjadi apa-apa kita punya dana untuk dikonsumsi, untuk dipakai gitu ya.
Artinya dari penghasilan kita nih, Ya.
Jadi istilahnya kalau layer atau lapisan fondasi awal itu harus dana darurat dulu.
Jadi setelah kebutuhan sehari-hari ada dana darurat. Dana darurat.
Ini yang digunakan, sisanya baru digunakan investasi. Belum.
Jadi ada darurat, kemudian proteksi.
Jadi kalau proteksi atau asuransi itu kalau misalnya kita bujang, nggak ada gunanya. Iya kalau.
Kalau misalnya terjadi apa-apa, tidak ada yang.
Ditanggung. Ditanggung.
Nah, sisanya baru itu tergantung tujuan lagi.
Misalnya kalau kita punya tujuan ingin beli rumah.
Ingin menyolokkan anak nantinya, itu tujuan lain lagi.
Jadi untuk investasi pun ada berlapis-lapis lagi.
Jadi memang penempatannya harus sesuai dengan tujuan.
Kalau tujuannya dana darurat kan harus bisa sewaktu-waktu dipakai.
Berarti itu harus di tabungan. Tabungan.
Atau deposito jangka pendek.
Kemudian kita mau menyekolahkan anak dalam 3 tahun.
Berarti harus deposito juga yang jangka pendek. Jangka pendek.
Kalau untuk yang masa pensiun panjang, misalnya 10-15 tahun.
Obligasi retail atau
Atau reksadana yang underlying-nya, isinya itu saham atau pendapatan tetap obligasi negara.
Jadi memang disesuaikan dengan kebutuhannya.
Kalau pendek dia penempatan pada instrumennya pendek, ya semakin panjang juga semakin panjang.
Kalau saham itu memang untuk yang jangka panjang. Jangka panjang.
Panjang. Jadi saham itu memang di atas 5 atau 10 tahun gitu.
Terutama karena itu apa namanya kan saham itu sangat related dengan pertumbuhan ekonomi. Ekonomi, gitu.
Jadi harus view-nya harus jangka panjang.
Dan itu kalau untuk masa pensiun, untuk apa namanya masa tua itu paling cocok adalah saham.
Jadi tadi ada deposito, deposito jangka pendek, terus kemudian reksadana, terus kemudian agak jangka panjang dikit saham.
Gitu kan. Jadi reksadana ada juga reksadana saham.
Jadi itu pilihan-pilihan investasi secara konkretnya kalau kira-kira Sobat Rupiah ingin melihat time frame-nya.
Tapi kalau saya juga termasuk namanya anak muda kan, pengen juga jalan-jalan.
Itu bisa juga nggak kalau kita investasi? Maksudnya setelah punya tadi, tapi juga ada pengen travel lah 5 tahun ke luar negeri gitu.
Jadi itu yang disebut sebagai aspirasi.
Jadi aspirasi itu mungkin ada yang travel, ada yang menaikkan ibadah haji, ada yang umroh gitu ya.
Jadi ya sebenarnya kalau kadang kalau di
Konteks perencanaan keuangan kan, oh nggak boleh spending.
Spending itu fine selama kita sudah rencanakan.
Yang kurang pas itu kalau spending itu impulsif gitu.
Tiba-tiba sale sana sale, beli.
Tapi kalau sudah direncanakan, sudah ditabung, ya happy aja orang yang sudah rencanain.
Jadi kalaupun nggak mau travel, ya.
Yang nggak boleh itu untuk travel, untuk konsumsi, utang.
Karena sesuatu yang habis kan. Nah, itu tadi.
Jadi kalau kita berhutang, itu idealnya adalah sesuatu yang lebih produktif.
Utang baik itu kayak misalnya KPR.
Karena itu menjadi investasi anak, investasi diri sendiri.
Tapi kalau utang kartu kredit, utang konsumtif, utang untuk travel, lah itu utang buruk istilahnya.
Nah, ini yang tadi dikatakan yang dumb and broke itu biasanya begitu ya.
Jadi dia travel, bayarnya ntar.
Handphone baru, ada yang baru beli lagi.
Utang-utang buruk yang harus dihindari. Nah,
Nah, itu sebenarnya berdasarkan survei, milenial banyak ke situ.
Jadi istilahnya ya pressure lah ya hasilnya di zaman media sosial.
Itu kan sebenarnya harus update gitu.
Jadi apa namanya, bukan so experience, tetapi kadang kita itu merasa lebih kurang.
Karena melihat Instagram orang, karena melihat Twitter orang, Facebook orang. Gitu.
Jadi apa namanya? Itu.
Jadi tekanan itu yang kadang membuat kita kurang hati-hati.
Padahal kalaupun kita merencanakan baik, bisa, semua bisa. Bisa.
Tadi sempat disebut juga mengenai ibadah haji ya. Iya. Nah,
Jadi investasi, jadi ibadah haji itu bisa juga untuk diinvestasikan terlebih dahulu.
Nah, tentu kepentingannya adalah bagaimana apakah ini ada investasi syariah terkait dengan ibadah haji itu kan.
Untuk ada beberapa pihak kan ingin ini kan syariah.
Jadi memang milenial sekarang lebih mudah ya.
Jadi kalau aspirasinya menunaikan ibadah haji atau pergi umroh.
Ya mungkin ya lebih pas kalau memang ke outletnya yang syariah.
Karena itu ada Dewan Syariah Nasional.
Aturan OJK-nya mengharuskan memang semua outlet yang comply secara syariah itu harus diawasi oleh DSN.
Jadi strategi investasi harus punya nih pertama nih.
Kebutuhan kita apa, kita mesti punya strategi.
Tapi tadi dikatakan kalau ada keuntungan kalau kita masih muda.
Karena punya masa lebih panjang.
Kalau yang muda tadi apa keuntungannya dibandingkan?
Jadi gini, kalau tadi sahabat kita adalah waktu.
Jadi waktu itu istilahnya kalau istilahnya Einstein ya.
Itu keajaiban nomor 8 di dunia itu adalah compounding.
Jadi apa namanya, sesuatu yang berlipat ganda sejalan dengan waktu.
Jadi kalau return atau hasil imbal hasil dari investasi kita 5% per tahun.
Dia kan berlipat ganda terus.
Nah, itu adalah hanya dibantu oleh waktu.
Jadi kalau kita memiliki waktu 20 tahun dengan waktu 10 tahun pasti beda.
Semakin panjang semakin besar.
Jadi trade off-nya adalah kalau kita tidak punya waktu, kita akan terpaksa ngejar return.
Jadi ketika kita masih punya jangka waktu panjang.
Nah, ini gunakan untuk meningkatkan tadi kapasitas itu tadi.
Nah, dalam memilih tadi, pertama tentukan kebutuhan kita.
Tapi kan sekarang apa saja sih jenis-jenis yang bisa nih?
Yang bisa diinikan oleh teman-teman milenial Sobat Rupiah nih.
Ada saham, reksadana, insurance.
Itu jenis-jenis itu seperti yang pilihan-pilihan yang bisa di.
Kan imbal hasil atau suku bunga itu global memang turun.
Di beberapa negara di Eropa malah negatif.
Kemudian kita lihat di Indonesia juga suku bunga turun karena inflasi yang terjaga.
Artinya investasi yang berhubungan dengan suku bunga itu juga akan lebih rendah.
Walaupun itu artinya juga kredit, baik itu tadi kata properti.
Cara kita berinvestasinya bisa bermacam-macam.
Jadi ada pilihan-pilihan investasi.
Cuman ada satu yang menarik nih, yaitu properti.
Biasanya nih milenial nih agak males kalau ke properti.
Gimana mendorong atau ada nggak ini milenial untuk investasi di properti?
Sebenarnya kalau investasi properti itu ya kita itu kan.
Karena kalau kecenderungan sekarang milenial itu kan dia lebih mobile.
Jadi itu kadang yang mendorong milenial itu juga untuk tidak menetap.
Jadi pilihan sekarang adalah antara menyewa atau membeli properti gitu loh.
Nah, mau di properti itu pilihan-pilihan untuk aset masa panjang.
Nah, uang muka itu kadang kalau untuk milenial yang baru mulai berkarir itu agak sulit.
Jadi pasti harus mulai dulu dengan menyisihkan uang.
Investasi untuk mendapatkan Uang muka dulu. uang muka. Nah,
Indonesia tahun 2019 lalu sudah menurunkan LTV.
Yaitu kebijakan untuk meringankan uang muka.
Jadi ini tujuannya adalah untuk mendorong milenial yang memiliki dana tadi untuk membeli, untuk mendapatkan kredit properti.
Nah, ini tentunya harus salah satu pertimbangan investasi.
Nah, sebelum kita menutup nih ada satu.
Pertama kita mesti cek ada risiko.
Ini banyak sekali tawaran-tawaran.
Gila, tiba-tiba dapat WA bisa dapat berkali-kali lipat gitu kan.
Nah, gimana caranya kita nih melihat investasi ini risiko, berisiko?
Nah, kita udah ngeliat nih gimana nih milenial atau semua lah.
Terutama hampir orang-orang tua juga banyak sekali terkena tawaran investasi bodong.
Yang pertama tentu saja yang diatur.
Yang kedua dari sisi imbal hasil.
Kalau returnnya tinggi, maka risiko pasti tinggi.
Kalau risikonya tinggi ya, kalau semakin return semakin tinggi, dari mulai risikonya turun hingga bodong.
Jadi apa namanya, dari returnnya kita bisa langsung melihat. Kalau
Yang nggak masuk akal itu mudah sekali. Mudah, Mas, ya.
Jadi kalau sesuatu kelihatan itu begitu indah, ini biasanya ada sesuatu di belakangnya.
Jadi artinya kita harus berhati-hati.
Kalau tawarannya begitu menarik atau sangat gede sekali untungnya, harus berhati-hati.
Pasti risikonya juga besar.
Jadi itu tadi yang diskusi kita dengan Bang Tigor Siagian.
Kita akan tadi sudah bicara mengenai investasi, kemudian dampaknya bagi milenial.
Kemudian ini sebagai penutup nih, ada tips-tips nggak buat tips aman buat sobat rupiah?
Dan kira-kira tips aman ini jenis investasi aman apalah yang kira-kira bisa disampaikan.
Dan tentunya tips-tips ini nanti bisa jadi pegangan Sobat Rupiah dalam berinvestasi.
Jadi sebenarnya pertama adalah kita.
Harus membelanjakan lebih sedikit yang dari kita terima.
Karena kalau tidak ada yang disimpan, apa yang mau diinvestasikan?
Yang kedua, sisihkan untuk dana darurat.
Jadi proteksi, kalau sudah punya tanggungan itu harus ada asuransi.
Nah, keempat, kalau kita mau investasi jelas.
Karena kan milenial ini sangat melek teknologi ya.
Jadi gunakan mesin pencari gitu ya.
Jadi kalau kita ada tawaran-tawaran investasi.
Pertama masuk ke websitenya Otoritas Jasa Keuangan.
Mencari sumber-sumber yang bisa dipercaya.
Karena di zaman media sosial seperti ini itu review banyak sekali.
Jadi kita bisa melihat dengan mesin pencari itu bagaimana review tentang satu jenis investasi.
Nah itu kemudian ya tentu saja secara rutin.
Sesuatu yang dilakukan secara rutin itu akan berakumulasi di masa depan.
Itu tadi penjelasan yang sangat komprehensif dan detail dari Bang Tigor Siagian, ahli investasi kita.
Karena investasi itu bukan hanya bermanfaat bagi diri kita sendiri.
Tapi juga bisa bermanfaat bagi ekonomi secara keseluruhan.
Begitu kan, kalau kita membeli investasi-investasi untuk pemerintah, surat berharga negara.
Tentunya itu bisa mendorong pembangunan Indonesia.
Indonesia ini butuh investasi-investasi dari kita semua.
Tentunya pilihlah investasi yang sehat.
Tadi sudah dijelaskan risiko-risikonya, keamanannya, dan tentunya bagaimana kita menginvestasikan untuk kepentingan kita semua.
Sobat Rupiah, yuk kita mulai investasi.
Nggak perlu takut, asal tetap hati-hati.
Pahami ekonomi, bikin hidup lebih berarti.
Ini kopi khas Indonesia.